Berbeda dari tempat kuliner lainnya, warung yang berdiri sejak 4 tahun lalu ini menawarkan konsep tempo dulu.
Dua joglo berdinding kayu lawas akan menyambut pengunjung warung yang terletak di Desa Panganrejo, Purworejo, Jawa Tengah ini.
Suasana tradisional dan lawas begitu kental terasa di setiap sudut tempat ini.
Tak hanya arsitektur, lidah Anda juga akan dimanjakan dengan ragam kuliner khas pedesaan.
Dan yang terpenting lagi, harganya ramah di kantong, mulai dari Rp5.000 hingga Rp10.000.
Sajian andalan di tempat ini adalah sayur lompong jantung pisang, mangut ikan, mulai dari ikan lele hingga nila, pepes ikan, dan telur goreng.
Untuk minuman andalannya, ada jamu beras kencur dan kunir asam.
Uniknya lagi, Anda bisa menyaksikan proses memasak.
Berlokasi di pinggir Sungai Bogowonto, Anda akan dibuat betah di sini.
Bergeser sedikit ke arah utara sekitar 2 km, Anda akan menemukan resto dengan konsep serupa.
Siapa yang menyangka jika resto di tepi sungai ini dulunya adalah tempat pembuangan sampah atau dalam bahasa lokalnya, wedi kengser.
Berkat usaha swadaya para pemuda desa, kini menjadi salah satu wisata kuliner populer di Desa Plaosan.
Pemandangan aliran Sungai Bogowonto dan udara yang sejuk menjadi daya tarik resto ini.
Cukup dengan uang senilai Rp20.000 hingga Rp50.000, Anda sudah bisa mencicipi aneka kuliner sambil menikmati sejuknya alam di tepian Sungai Bogowonto.
Bambang Jati Asmoro, Purworejo, Jawa Tengah.